Download aplikasi Motion Trade sekarang.
Tempatkan ular ini di ruangan kosong.
Dan kamu akan mendapatkan rezeki yang luar biasa.
Kamu harus selalu merawatnya.
Jangan lupa kasih sesaji setiap malam Jumat Kliwon.
Dalam satu bulan kalau kalian nggak bayar utang-utang saya,
Saya ambil rumah ini.
Gak bisa nih begini terus.
Aku harus cari duit sendiri.
Salman gak bisa diandelin.
Kamu kalau saya lihat.
Kalau kamu pengen kaya, kamu harus pelihara ular hitam berbisa.
Aduh, ular hitam.
Ya, kalau kamu mau, kamu bisa beli di tempat saya.
Ular pembawa rezeki.
Dan kamu bisa bayar dengan mahar.
Tapi berapa, Nyai?
Murah, cuman 10 juta.
Dan kamu bisa dapat keuntungan yang berlimpah.
Tapi 10 juta saya uang dari mana, Nyai?
Itu bukan urusan aku.
Kalau kamu ada uang, kamu datang ke sini.
Nanti saya usahakan deh.
Pamit dulu.
Ambillah ular ini dan peliharalah dengan baik. Iya, ya. Dan kamu jangan lupa tempatkan.
Akan mendapatkan rezeki yang luar biasa. Kamu harus selalu merawat.
Jangan lupa kasih sesaji setiap malam Jumat Kliwon.
Ya udah, kalau gitu saya pamit dulu.
Ibu, ibu dari mana?
Gak usah banyak tanya.
jangan lupa kasih sesaji setiap malam jumat keliwan
Lagi di.
Situ.
Bentar lagi aku bakalan kaya, banyak uang, dan bisa bayar semua utang-utang aku.
Di mana BPKB mobil angkotku?
Aku mau memperpanjang plat nomor hari ini.
Kamu gadekan.
Iya, buat beli ular ini.
Mas, ini tuh ular peliharaan aku.
Aku kasih nama dia Nyai Ular.
Untuk apa kamu melihara binatang berbisa seperti ini?
Aduh, Mas ini nggak ngerti apa-apa ya.
Dengan memelihara ular hitam ini, Mas, aku bisa jadi kaya raya.
Setelah itu nanti aku bisa bayar utangku sama Bu Reni.
Kalau ngarepin Mas sih mau sampai kapan gak bakalan bisa.
Masya Allah, Wulan, ini perbuatan syirik.
Pokoknya kalau Mas macam-macam sama ular peliharaan aku, lihat nanti aku bisa melakukan apa aja untuk membalas Mas.
Udah sekarang Mas keluar sana. Gak usah ganggu-ganggu aku. Cepat.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, kamu tuh gimana sih kalau nyetir tuh yang bener, lihat-lihat matanya ditaruh di mana?
Maaf, tanggung jawab, bayar ini gua harus ke dokter.
Bawa mobil cakep-cakep masa nggak punya duit? Sini STNK aja mana?
Nah, nih ya, gue pegang dulu.
Nanti kalau lu mau ambil, bawa duit, datang ke rumah gua.
Alamatnya di mana, Mbak?
Komplek Pemda, Jalan Bima, nomor 5.
Oh yaudah, nanti sama orang tua saya datang ke rumah Mbak ya.
Sakit banget nih, aduh.
Aduh, ayam gua pada hilang deh tuh ah.
Ibu, ibu kenapa? Ibu nggak sakit kan?
Enggak, cerewet banget sih kamu.
Kalau ibu nggak sakit, kenapa dibikin sakit?
Berarti ibu bohong dong.
Ya ampun, kamu tuh bawel banget sih, cerewet. Udah sana, sana, sana.
Ya ampun, Wulan.
Apa sih yang kamu lakukan?
Kasian kan tuh anak.
Dan kenapa lagi kamu?
Ditambah parah lagi luka kamu. Kenapa?
Wulan pokoknya pengen meres orang kaya.
Kami orang tuanya yang menabrak ibu.
Kedatangan kami ke sini mau meminta maaf sama Ibu.
Gara-gara anak bapak.
Aduh, aduh, aduh.
Gara-gara anak bapak nih, saya jadi berobat bolak-balik ke rumah sakit.
Duit tahu mahal.
Saya pokoknya minta pertanggungjawaban.
Sekali lagi, Bu.
Kami datang ke sini mau meminta maaf kepada Ibu Bulan.
Kami ngaku salah.
Anak kami masih di bawah umur.
Pokoknya STNK ini udah di tangan.
Kalau Bapak mau STNK ini balik, bayarin dulu.
Kami datang ke sini mau berdamai.
Dan ini untuk pengganti buat pengobatan ibu.
Kalau gitu terima kasih, Bu.
Besok-besok jangan nabrak orang lagi ya, Dek.